Polri juga menggelar dua operasi lainnya dalam pengamanan pemilu, yakni Operasi Nusantara Cooling System.
That it's very difficult for the coalition to support such a rushed passage.
Kan kita bicara bukan kata saya atau kata siapa.
Vaksinasi juga harus jalan secara maksimal atau optimal.
Dan jumlahnya relatif masih kecil di dunia ini dibandingkan yang lain.
Dan Senator Partai Hijau David Shoebridge mengatakan pemerintah perlu bertindak lebih banyak dalam mendukung pelapor atau whistleblower.
Nah, 2 bulan yang lalu keluar dan meta analisa yang menganalisa sekian ratus penelitian di seluruh dunia.